Nanti kalau kamu sudah mau keluar, kamu keluarnya jangan lama-lama ya.
Kasian mama sakit.
Lima menit aja ya. Nanti langsung keluar ya.
Kasian mama ya.
Kita pulang ya, aku mau pulang. Ya.
pembelakangan apa nih
Bang Iqbal buang apa sih tadi?
Kamu ngapain di sini?
Tadi aku mau ngeliat Elsa di kamarnya.
Ya, soalnya Mbak Elsa lagi diperiksa sama dokter Lisa.
Aku seneng deh Mas sama Marini.
Kamu kenapa sih mukanya gitu?
Lihat kamu senam pakai bola apa tadi namanya? Bola gym.
Lain kali nggak usah ya.
Jantungan saya ngeliatnya.
Tapi harus, Mas.
Itu buat ngelatih aku.
Biar nanti tuh pas lahiran tuh bisa cepet.
Nggak terlalu kesakitan.
Dan itu mengatur nafas, Mas.
Emang kalau lahiran gitu berapa lama?
Dulu sih waktu aku ngelahirin Reina 5 jam ya.
Kan semuanya ada proses, Mas.
Ada pembukaan 1 sampai 10.
Belum pecah ketubannya.
Sakit lah, pakai ditanya lagi.
Itu antara hidup dan mati, Mas.
Terus kamu masih mau kesakitan gitu?
Rasanya tuh kayak udah mau mati pasti.
Tapi ketika anaknya udah keluar.
Anak kita nanti nangis, pasti rasa itu udah terbayar, Mas.
Saya benar-benar takut, dokter.
Sus.
Kamu minum dulu ya biar kamu tenang. Elsa.
Kan kalau Roy sudah meninggal. Jadi dia nggak akan gangguin.
Takut. Takut ada Roy.
Roy datang terus.
Kamu jangan takut ya.
Assalamualaikum.
tenang ya tenang ya
Ma, aku takut, Ma. Darah, Ma.
Ini mama udah di sini, nak.
Ada papa, ada mama di sini, nak.
Saya boleh bicara berdua sama Elsa?
Kita ke taman yuk.
Ngobrol sama mama berdua.

aku takut sama roy
pasti mama jagain
Mas.
papa tunggu sini ya

Ini bener taruh di meja. Udah taruh sini aja.
Ntar gue yang tanggung jawab.
Nah, ntar diomelin lu.
Pak Bos, ini taruh sini nggak apa-apa?
Taruh situ aja.
Baik, baik, Pak Bos.
Kalau begitu kita berdua permisi balik keluar, Pak Bos.
Ini belanja apa aja kalian?
Borong banyak sekali.
Ya tadi habis belanja perlengkapannya balon biru mah.
Ada sepatu, ada gendongan tadi ya.
Terus ada baju juga.
Ada apa, tempat tidur.
Yang pastinya Mas Al itu borong gendongan bayi itu banyak banget.
Kamu mau belajar gendong?
Yaudah gak apa-apa, nanti tugasin aja.
Ini kamu tuh untuk gendong bayinya terus terusan ya.
Papa mama belanjaannya cuma buat balon biru.
Buat aku gak ada.
Putri ceritanya Miss Kiki.
Aduh, kalau jalan pelan-pelan ya nak.
Kan Miss Kiki lagi ngepel.
Nanti Reina jadi kepleset kalau jalannya kenceng-kenceng.
Terus Miss Kiki deh yang diomelin.
Ya, pelan-pelan ya, Nak, ya.
Lah kok tumben iki anak kok.
Kalau jalan orang ngomong gak digubris.
amolinain lebat artifactsan seryang semuanya